Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang, saya Cynthia Rompas.
Saudara Presiden Joko Widodo menerima kunjungan Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong.
Di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Kedatangan PM Singapura untuk menghadiri Leaders Retreat Indonesia Singapura.
Perdana Menteri Lee Hsien Loong tiba di Istana Bogor sekitar pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Kedatangan PM Lee langsung disambut Presiden Joko Widodo dan sejumlah menteri.
Usai melakukan foto bersama, keduanya kemudian menuju veranda istana.
Sejumlah menteri turut hadir dalam pertemuan ini, di antaranya Menlu Retno Marsudi,
Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin, dan Menkumham Yasonna Laoly.
Tak hanya didampingi sejumlah menteri, Presiden terpilih yang juga Menhan Prabowo.
Subianto turut hadir dalam pertemuan Singapura Indonesia Leaders Retreat pada Senin pagi.
Pada kesempatan ini, Presiden Jokowi bersama Perdana Menteri Li kompak didampingi penerusnya.
Menhan Prabowo Subianto dan Wakil PM Singapura Lawrence Wong.
Keempatnya duduk dalam satu meja dan berbincang di veranda Istana Kepresidenan Bogor.
Dalam pertemuan ini, Jokowi juga menawarkan sejumlah investasi di Indonesia.
Park, kemudian ekonomi hijau melalui infrastruktur yang berkelanjutan dan pembangunan pusat data di Nongsa Batam.